Ya, pemirsa, letusan Gunung Agung tidak menyurutkan para wisatawan untuk menikmati pesona full moon di akhir.
2017. Bahkan sejumlah wisatawan nampak menikmati makan malam di kawasan villa di daerah Sidemen yang berjarak hanya 12 km dari Gunung Agung.
Full moon atau purnama penuh kembali terjadi pada Minggu malam.
Pesona cahaya sang rembulan ini mampu menarik sejumlah wisatawan untuk menghabiskan malam di Desa Sidemen, Karangasem, Bali.
Desa ini hanya berjarak 12 km dari Gunung Agung yang kini tengah berstatus awas.
Namun hal ini tak menyurutkan wisatawan mancanegara untuk menghabiskan liburan mereka bersama keluarga.
Makan malam di bawah cahaya rembulan di alam terbuka menjadi daya tarik bagi wisatawan.
tapi kita tidak berada di zona merah jadi kenapa tidak menikmati bali dan kehidupan lokal di sini
Purnama penuh pada Minggu malam ini merupakan fenomena full moon terakhir di tahun ini.